Mendapatkannya. Salah satu warga menyebut penyebar uang tersebut dikenal dengan nama Gus Hadi.
Diketahui masa kecil Gus Hadi.
Tinggal di Desa Watudakon.
Namun sekarang tinggal di Sidoarjo.
Kepala dusun setempat juga membenarkan.
Jika aksi sebar uang sudah berlangsung.
Sejak Desember tahun lalu.
Awalnya hanya seminggu sekali.
Namun kini bisa menjadi 4 kali dalam seminggu.
Sampai saat ini diperkirakan warga itu.
Sudah hampir 80 juta.
Dari dalam mobil.
Jadi langsung dilempar dari dalam mobil itu.
Rebut warga itu.
Menurut pengakuan seorang asisten Gus Hadi,
Bagi-bagi uang sengaja dilakukan sebagai bentuk syukur.
Hanya untuk mengenal.
Sosok pembagi uang itu diketahui memiliki
Warung kopi serta menjalankan usaha.